Jadi begini, sebentar lagi akan ada bazar UMKM.
Dan mereka membuka kesempatan supaya kita ikut serta.
Tapi untuk stand bukan kita yang buka.
Dan mereka menawarkan kesempatan.
Kalau ada produk yang bisa kita jual.
Di bazar UMKM tersebut.
Bagaimana menurut Elsa?
Mirna. Ayo Kiki, Mirna, ada Panino ini. Hah? Ada Om Baik. Non Rena. Sini, sini, sini, sini. Mau ketemu Om Baik. Kata Pak Uya, Pak Uya pengen encus sama Miss Kiki.
Katanya ada om baik.
Kayaknya Nonrena seneng banget Pak Nino datang.
Aku mau ketemu Om Baik.
Izin dulu sama mama ya.
Kan mama lagi tidur.
Papa izinin aku ketemu Om Baik.
Kan papa yang suruh Om Baik ke sini.
Masa sih Pak Bos ngizinin Pak Nino datang ke sini?
Mau bangunin Andin, Andin masih tidur.
Oh, gua kasih tau bu bos deh.
Seneng deh Om Baik dateng.
Masih sakit nggak?
Masih sakit sedikit.
Nanti Rena harus sabar.
Makan yang banyak biar cepet sembuh.
Pasti sembuh kok.
Ini apaan kok bawa-bawa beginian, Rena?
Aku ada tugas dari sekolah.
Oh, tugas dari sekolah.
Kan kemarin Om Baik janji.
Jadi Om Baik ke sini bawain.
Kalau gitu Om Baik bacain ya.
Ada cerita yang lucu dan seru.
Aku harus bikin kolasi dari daun kering, Om.
Tadi kan mama mau bilang bantu.
Tapi ternyata mama ketiduran.
Om baik mau bantuin aku nggak?
Kasian juga Andin.
Pasti fisik dan pikirannya mudah lelah.
Makanya dia nggak bisa bantu Rena sekarang.
Om Baik mau bantuin Rena bikin kolase.

Kita harus cari daun kering.
Om. Terus aku nggak bisa.

Yaudah, kalau gitu kita cari daun kering.
Tapi cari di mana ya?
Ini Om baik Kang ya.
Ya Mir, kenapa?
ya mir kenapa
dia ketemu rena
Ketemu Rena.
Saya kan mau kasih tahu Andin.
Tapi Andin lagi tidur.
Kasian, Bu, kalau dibangunin.
Nin.
Terus kata Rena udah diizinin sama papanya.
Al udah kasih izin? Iya.
oh udah kasih izin
Emang bener, Bu?
Awas udah izinin.
emang bener bu
karena kita senang ketemu om baiknya
Saya.
emang bener bu
emang bener bu
Di mana sekarang Rena?
Di halaman.
Yaudah, kita ke sana yuk.
Kita cari daun-daun di mana ya?
Nanti daunnya kita campur-campur.
Om Baik ambil buat nanti kita pakai.
Om baik, aku mau daun yang itu. Yang lebar, tapi
Pak Riza sakit ya?
Mah, Pa. Kemarin Nino datang ke sini loh.
Terus dia bawain buku-buku tentang hukum yang aku minta.
Alhamdulillah, berarti kan kamu sedikit demi sedikit tahu tentang hukum.
Kalau memang itu jadi bikin kamu semangat.
Iya lah, Ma.
Pokoknya aku janji aku akan serius untuk melanjutin kuliah aku lagi dan ambil hukum.
Apa pun keputusan kamu.
Papa, Mama selalu siap mendukung kamu.
Janji ya, nanti kamu harus serius dan harus selesai kuliahnya kalau memang niat mau kuliah.
Aku udah lama banget gak ketemu sama dia.
Kenapa sih kok mukanya jadi kayak gini?
Ada apa sih, Ma?
Belum pasti, cuma memang udah mengarah ke sana sih.
Tapi Andin sendiri udah tahu kok.
Makanya Andin tuh rencananya mau dibawa ke psikolog sama.
Aku gak bisa bantu apa-apa sekarang. Aku bisanya cuma doain, Ma.
Mama juga kasihan ngeliat Andin tuh.
Jadi kalau ada apa-apa dia jadi nyalahin dirinya sendiri.
Walaupun dulu kita gak pernah akrab, Mbak.
Kalau lo emang kena baby blues, lo harus berjuang demi anak-anak lo dan suami lo, Mbak.
Saya ingin memberitahukan kepada kalian bahwa sebentar lagi akan ada bazar yang digelar pemerintah di luar lapas.
Kalian bisa menjual barang-barang yang sudah kalian kerjakan di sini.
Teman-teman kalian bisa menjual pakaian-pakaian bayi ini kalau mau.
Tapi kita omongin dulu sama Elsa ya, Bu. Soalnya yang punya ide ini Elsa.
Sekarang Elsanya lagi ada kunjungan.
Boleh? Nanti kalian atau saya yang bicara langsung dengan dia.
Ya nanti kalau potong harus hati-hati pakai gunting. Oke?
Yaudah kita ke sana yuk.
Sudah dari tadi di sini?
Ini aku lagi bikin PR, bikin kolase.
Soalnya mama lagi tidur.
Tadi dibantuin Om Baik deh.
Sebelumnya saya minta maaf.
Saya tahu ngerjain tugasnya Rena memang tugasnya Andin.
Dan sepertinya tangan kanannya Rena juga masih belum sembuh.
Saya mau tanya apakah kamu sudah izin dengan Al untuk ketemu dengan Rena?
Sudah, semalam saya udah teleponan dengan Al.
Mungkin bisa tanya sama Riza juga.
Benar, Bu Rosa.
Pak Al menitipkan pesan kepada saya untuk menjaga Pak Nino dan menemani Reina selama Pak Nino ada di sini.
Oke, kalau gitu.
Karena Anda sudah izin dengan Al dan Al mengizinkan, maka saya persilahkan untuk membantu Rena.
Oma ke dalam dulu ya.
Kamu bikin yang bagus ya.
Oke, kalau gitu.
Mir, kita ke dalam aja masuk.
Sudah ada Riza yang nemenin Rena.
Ncus ke dalam dulu ya sama Oma ya.
Nanti Ncus tunggu di dalam.
Eh, tadi mana kertas?
Cukup nggak ya daunnya?
Bikin apa tahu?
Yaudah, nanti kita cari lagi.
Kita lihat dulu apa yang ada di dalam sini yang harus dikerjakan.
Ini ada kupu-kupu.
Aduh, aduh, aduh.
Udah mendingan.
Yaudah, kamu jangan gunting.
Berarti Om Baik yang ngerjain.
Nih, kamu lihat.
Om Baik udah bikin satu.
Aku tahu.
Ini biarin dulu lemnya kering. Ya. Cekrek, cekrek. Satu lagi, satu lagi, satu lagi. Cekrek, cekrek, cekrek. Nah.

Betul turun, Pak. Kenapa turun ya? Iya.
Saya salah satu faktornya adalah.
Penjualan untuk di daerah Jawa Barat. Jawa Barat dan?
Jawa Barat saja?
Jawa Barat juga turun ya.
Ternyata kompetitor kita memang lagi masif banget penjualannya ya.
Kalau gitu saya akan survei bersama.
Tim marketing, Pak.
Untuk tahu lebih jauh.
Mengalami penurunan penjualannya, Pak.
Ya, secepatnya Ren ya.
Sama ini datanya dibawa.
Masukin ke tim marketing.
Biar tim marketing juga baca.
Sama satu lagi, kumpulin semuanya.
Supaya penjualan meningkat juga.
Nanti saya akan kirimkan.
Kalau gitu saya permisi dulu.
Saya mengingatkan, Pak.
Setengah jam lagi Bapak ada meeting.
Dengan klien dari US, Pak.
Linknya sudah saya siapkan.
Ih, Kiki tuh sebel dah sama Mas Randy. Kenapa sih masih deket aja sama Mbak Catherine? Katanya nggak jadi nikah. Denger nggak sih Kiki ngomong, orang Kiki ngomong sama Mbak Mirna?
Lagi minum, sabar dikit ngapa? Ya dijawab kayak hah, hah gitu. Iya.
Lagian lo kemarin aneh-aneh aja sih. Pakai cuti kuliah. Udah bener lo kuliah.
Ya kan kemarin Kiki kan cuti kuliah karena ada alasannya. Kalau tau kayak gini mah ya ngapain Kiki.
Kuliah, mending gak usah kuliah. Jangan dong, tetap kuliah dong. Kak, kalian lihat Rena nggak? Iya, saya tadi Rena tuh minta.
Bantuin untuk ngerjain tugas PR-nya, tapi aku ketiduran. Terus aku cari Rena di kamar nggak ada.
sekarang rina di kamar
Di mana? Lagi ada di depan. Kan ada Pak Nino lagi bantuin ngerjain tugasnya. Nino bantuin tugasnya.
Emang dia diizinin untuk bantuin tugasnya Rena? Nggak diizinin kan? Al udah kasih izin kok. Iya lagi.
Pula kan Nino cuman membantu Rena untuk membikinkan tugasnya karena kamu ketiduran, kamu kan capek. It's.
Oke, nggak ada maksud apa-apa. Tadi Mama udah make sure ya. Tadi Mama sama Mirna udah cek ke depan.
Rena sama Nino. Ada Riza yang jagain saya, it's okay. Tapi bukan berarti harus Nino.
Ma yang ngerjain tugasnya Reina. Sayang, relax. It's just small things. Kamu gak perlu khawatir. Aku cari Rena dulu ya. No.
Drama apa lagi di keluarga ini ya Allah.
Sayang tunggu di sini sebentar ya.
Saya mau bicara sebentar.
Bentar ya, sayang.
Tapi nggak ada yang salah kan?
Rena sepertinya nggak mau ganggu kamu tidur.
Dan dia minta bantuan.
Gak ada siapa-siapa ya?
Aku cuma bantu, gak ada maksud apa apa.
Walaupun Mas Al juga udah ngizinin.
Gak seharusnya kamu harus buatin tugasnya Rena.
Tadi mama ketiduran.
Harusnya kalau mama ketiduran kamu bangunin mama aja.
Kan Om Baik bantuin aku.
Harusnya biar mama aja.
Mama aja yang bantuin.
Lucu banget, siapa yang bikin ini?
Kan Om Baik udah bantuin aku.
Mamanya gak marah.
Itu kan udah selesai.
Nih, jangan lupa buku ceritanya.
Sekali lagi terima kasih ya, Nino, ya.
Udah bantuin Rena bikin prakarya.
Mama juga yakin kamu juga lebih tenang ya, sayang ya.
Udah gak terlalu emosional lagi.
Mah, jangan marahin Om Baik lagi ya.
Mama gak marah.
Mama cuma ngasih tau ke om baik aja.
Yaudah kalau gitu.
Sayang, kamu istirahat dulu di kamar ya.
Udah sana sama Suster Mirna ya.
Tahan emosi kamu.
Tapi mama lihat kamu juga udah lebih baik deh ya.
Maksud Nino juga nggak.
Mama tadi ngeliat dia bantuin.
Bener-bener purely membantu Rena bikin prakarya.
Jadi kamu gak usah khawatir.
ya udah istirahat istirahat
Ini mama cuma mau kasih tahu kamu.
Tadi Nino ke sini.
Terus ya dia mau ngasih buku ke Rena.
Tapi pada akhirnya Nino membantu mengerjakan prakaryanya Reina.
Dan Andin tuh kayak ya kayak nggak terima dan masih kesel lah sama Nino.
Iya, karena kan tadinya Rena mau minta bantuan Andin.
Tapi sepertinya Andin kecapean.
Nah, pas ada Nino jadinya ya minta bantuannya Nino.
Sebenarnya bukan salah siapa-siapa sih.
Dan mama yakin juga Nino gak ada maksud apa-apa.
Kamu jadi bawa Andin untuk healing?
Ya jadi ma.
Ini mah. Dengar kondisi kayak gini aku makin yakin kalau Andin memang butuh healing mah.
Mama juga berpikir seperti itu.
Yaudah kalau gitu.
Kamu bisa pulang dari.

Lebih sorean maksudnya.
Karena supaya kita bisa persiapkan acara buat malam ini.
Emang mama lagi ngerencanain sesuatu?
Itu acara kayak dulu loh.
Camping di halaman rumah.
Ya, buat Andin.
Ntar aku pulang agak sorean ya.
Nanti aku ikut bantu bantu juga di sana.
Sama jangan kasih tau Andin ma ya kalau.
Kita mau ngerencanain itu.
Jadi biar buat kejutan Andin aja.
No, gak akan kasih tahu.
Udah dulu ya, Maya.
Ini aku mau meeting dulu.
Nanti lanjut telepon lagi ya.
Bentar lagi, Pak.
Tadi Rena minta bantuan mama.
Tapi mama malah ketiduran.
Kamu ketiduran karena kamu capek.
Itu adalah hal yang normal.
Kamu lupa juga itu adalah hal yang sangat manusiawi.
It's okay, you are tired. Kamu capek.
Dan Rena pasti juga akan mengerti kok.
Aku juga mau melakukan semua itu.
Sini, mama gendong askara.
Mama bantu gendong sini.
Lagi bobok banget ya?
Aldebaran, I would suggest for you to come to United States as soon as possible. This is very urgent. Ini pasti Pak.
Akan sulit untuk memutuskannya. Gue ingin sekali dapat proyek ini supaya dapat mendongkrak penjualan Indonesia juga. Ya, sekaligus.
Sih. Kenapa pas begini Andin lagi butuh saya ya? Ya, Randy belum gue kasih tahu lagi. Halo, Pak. Ya, Ren. Saya mau kasih tahu kalau nanti malam saya mau ngadain camping di rumah.
Jadi kamu jangan lupa datang ya.
Malam ini, Pak, di rumah Bapak.
Iya, di rumah saya.
Jadi saya minta kamu datang lebih awal untuk bantu saya pasang-pasang tenda juga sama keperluan yang lain.
Saya mau minta tolong sebelum ke rumah saya kamu mampir ke toko kamera, beliin kamera yang ringan-ringan aja lah, yang kecil.
Ya, sama tripodnya.
Oh baik, Pak. Baik, kalau gitu sekarang juga saya akan cari kameranya dan langsung ke rumah Bapak.
Oke, makasih Ren.
Jadi begini, sebentar lagi akan ada bazar UMKM.
Dan mereka membuka kesempatan supaya kita ikut serta.
Tapi untuk stand bukan kita yang buka.
Dan mereka menawarkan kesempatan.
Kalau ada produk yang bisa kita jual.
Bazar UMKM tersebut.
Bagaimana menurut Elsa?
Iya ya, nggak masalah kok, Pak.
Ya seenggaknya kita bisa memperkenalkan produk yang kita kerjakan ya.
Ya nggak kalah juga sih sama produksi pabrik.
Maka dari itu saya minta sama kalian semua bikin produk yang paling bagus, ya.
Selamat buat Elsa.
Iya, makasih banyak ya, Pak.
Saya rasa ini juga kesempatan buat kita, Pak, memperkenalkan produk kita.
Ya mungkin setelah keluar dari sini produk kita udah banyak yang kenal.
Gimana, istirahatnya cukup?
Ya begitulah, Mas.
Beneran lo kamu tuh butuh healing lo nih.
Saya pijitin dulu ya, sini.
Gak usah, kan kamu juga capek kerja.
Ngeliat kamu baik, ngeliat kamu sehat, ngeliat kamu bahagia.
Aku bahagia kok, Mas.
Ya bagus, harus.
Tadi bilangnya gak mau.
Mau ini enggak?
papa keluar dulu ya
Ini masih berantakan semuanya ya.
Ini kira-kira selesai berapa lama nih ya?
Nanti ini diberesinnya piring-piring juga ya.
Andin lagi tidur ma.
Lagi istirahat, biarin dulu lah istirahat.
Terus kamu jadi.
Taruh sini. Udah kotor.
Telepon Randy untuk minta bantuan.
sebentar lagi mungkin sampai randy
Mas Randy ke sini mau bantuin Kiki ya.
Pak, ini Pak, kamera yang Bapak minta.
Makasih Ren ya.
Kamu baik, Randy?
Bapak kok tumben minta saya untuk cariin kamera seperti ini?
Mengabadikan momen aja, Ren.
Sama keluarga ya.
Siapa tahu kan momen-momen ini kan nanti bisa ditonton bareng-bareng.
Nanti mungkin kalau Rena udah besar.
Askara udah besar.
Masih kecil kan.
Kalau gitu ini kardusnya saya bawa masuk ke dalam ya, Pak.
Wah, kameranya Mas Al bagus banget.
Mas Al mau jadi vlogger?
Pengen direkamin juga?
Oh iya iyalah, kita semuanya pengen divideoin. Apa? Paham aja.
Mau, Pak Bos.
Tuh, tuh, tuh yang udah empat.
Ya, udah siap?
sekarang apa lho mas